Presiden Joko Widodo telah mengumumkan rencana pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur beberapa waktu lalu.
Untuk itu pemerintah perlu mempersiapkan pembangunan sejumlah infrastruktur fisik, antara lain kesiapan listrik di ibu kota.
Meskipun selama ini cadangan sistem kelistrikan di Kalimantan Timur masih cukup besar.
Tetapi konsumsinya sebagian besar adalah listrik untuk rumah tangga.
Berdasarkan rencana usaha penyediaan tenaga listrik RUPTL 2019.
Kapasitas listrik di Kaltim tercatat 1058,5 MW.
Listrik ini berasal dari 123 unit pembangkit listrik berbagai jenis.
Di antaranya pembangkit listrik tenaga uap, pembangkit listrik tenaga gas,
Pembangkit listrik tenaga gas uap, dan pembangkit listrik tenaga diesel.
Rencananya akan ada tambahan kapasitas pembangkit sebesar 1.229 MW hingga tahun 2025.
Menurut General Manager PT PLN Unit Induk Wilayah Kalimantan Timur dan Utara Joko Dwiatno,
Joko menambahkan akan ada penambahan 3 gardu induk di sekitar lokasi ibu kota baru.
Dengan total kapasitas 90 MW.
Penggunaan energi baru dan terbarukan atau konsep green energy.
Akan menjadi andalan PLN mewujudkan Smart City untuk ibu kota baru Indonesia.
Walaupun penggunaan pembangkit listrik konvensional masih sangat besar perannya.
Ya, jadi kalau secara RUPTL memang kita ada rencana energi baru dan terbarukan di sini.
Baik dari PLT biomass, pembangkit biomass, kemudian ada dari solar.
Kemudian juga ada sebagian dari PLTA di Kaltim maupun Kalimantan Utara ini.
Joko memastikan ibu kota baru akan bebas pemadaman.
Konsep keandalan kelistrikan akan digunakan agar ibu kota baru.
Tidak akan mengalami kejadian blackout seperti di Jakarta.
PLN menyiapkan pembangkit dedicated dengan total kapasitas 100 MW.
Jadi kita harapkan bahwa di ibu kota itu nantinya tidak ada terjadi padam.
Jadi konsep zero downtime ini kita menyiapkan sistem kelistrikan.
Dengan keandalan yang betul-betul bagus.
Kita siapkan konfigurasi jaringan, kemudian kita siapkan beberapa gardu-gardu induk.
Rencana kelistrikan ibu kota baru ini masih akan dibahas lebih lanjut bersama pemerintah pusat. Ya, nggak usah lihat kamera ya.
Namun PLN optimistis target yang dicanangkan pemerintah pusat seluruh wilayah calon ibu kota.
Akan selesai tahun 2000.
Muhammad Wahyudi, Kalimantan Timur.